Menko Maritim Luhut Panjaitan optimis semua pihak dapat menerima hasil putusan MK atas sengketa gugatan Pilpres 2019.
Luhut juga yakin situasi akan kondusif saat hakim MK membacakan hasil keputusan.
Menurut Luhut, seusai putusan MK, Jokowi sangat berharap dapat berkonsoliasi dengan Prabowo.
Luhut Binsar Panjaitan sepakat dengan imbauan Prabowo agar pendukungnya tidak menggelar unjuk rasa di MK jelang pembacaan putusan sengketa Pilpres 2019.
Luhut menilai hubungan Jokowi dan Prabowo selama ini terjalin baik sehingga situasi diharapkan berlangsung kondusif.
Selain itu, menurut Luhut, Jokowi sangat berharap rekonsiliasi dengan Prabowo segera terwujud setelah putusan MK.
Jokowi akan mengajak semua pihak berkontribusi bersama membangun bangsa 5 tahun mendatang.
Saya dengan pesan dari Pak Prabowo juga dari Pak Jokowi khususnya, dan mereka berdua kan juga hubungan baik ya.
Saya kira dengan kedewasaan kita semua mestinya sih tidak.
Masalah. Pak, ngomong-ngomong soal hubungan baik, kabarnya proses rekonsiliasi ini sedang dijajaki terus, Pak, dari kubu Pak Jokowi juga bahwa ada beberapa utusan yang memang sudah bertemu dengan Pak Prabowo. Ya, Mungkin saja. Tapi bahwa
ya mungkin saja
tapi bahwa pak jokowi memang berkomitmen untuk menjalin proses rekonsiliasi
Sangat. Nanti saya dengar aja pidato presiden setelah nanti pengumuman.
Ya, insya Allah nanti semua baik-baik. Saya kira tentu Presiden akan menyampaikan pidato sebagai ya presiden terpilih.
Lagi di situ ya insya Allah terjadi bagaimana akan mengajak saya kira supaya kita ayo rame-rame membangun negara kita ini.